Aturan pengetatan mudik Lebaran 2021 mengatur pengetatan persyaratan PPDN atau pelaku perjalanan dalam negeri.
Namun dari pantauan tim CNN Indonesia, pengetatan aturan tersebut tidak berlaku bagi penumpang bus antar kota dan antar provinsi yang ada di Terminal Pulo Gebang, Jakarta.
Pengetatan persyaratan PPDN berlaku bagi penumpang kereta api, transportasi udara, laut, dan penyeberangan laut.
Namun, tidak bagi penumpang transportasi darat seperti bus AKAP.
Dari pantauan tim CNN Indonesia selama masa pengetatan persyaratan, penumpang bus AKAP di Terminal Pulo Gebang, Jakarta tidak diwajibkan namun hanya diimbau untuk menyertakan hasil tes negatif COVID-19 sebelum melakukan keberangkatan.
Ke Banyuwangi, kalau dokumen-dokumen gitu nggak dimintain apa-apa. Takut sih, tapi ya udahlah.
Ikutin peraturan aja sih, kalau misalkan kita disuruh begini ya kita ikutin aja.
Tujuannya ke Madura. Sebenarnya enggak sih, enggak diminta apa-apa, cuman ya diminta KTP doang gitu aja.
Iya, khawatir banget Mbak, karena kan ini apa was-was, jadi was-was mau ke mana-mana gitu. Ya harus jaga diri sendiri aja lah.
Ya, saya tujuannya ke Pulau Madura di Sampang.
Enggak, ini apa, langsung beli tiket aja gitu. Ya walaupun ada kekhawatiran, terpaksa juga soalnya hari Lebaran kan pulang juga gitu.
Meski begitu, tes GeNose C19 tersedia di area kedatangan Terminal Pulo Gebang. Setiap harinya, terminal memilih 20 orang secara acak untuk menjalani tes tersebut.
Ya, jadi karena memang keterbatasan di tempat kita layani ya, karena kita.
Kita dapat bantuan dari kementerian sebanyak 300, jadi otomatis kita membagi dari hari perharinya.
Paling banyak per hari itu kita random kurang lebih 20 orang lah.
Orang dari setiap yang mau berangkat, kita ambil orangnya, penumpangnya, kita pilih untuk bisa kita lakukan tes GeNose.
Senin 26 April pukul 6 pagi hingga 1 siang waktu Indonesia Barat, sebanyak 53 bus AKAP membawa
369 penumpang berangkat dari Terminal Pulo Gebang.
Pengelola terminal memprediksi puncak arus mudik akan terjadi pada 6 Mei 2021. Karmel Mursalim,